Kita beralih ke berita banjir.
Curah hujan yang tinggi yang terjadi sepanjang hari Minggu kemarin.
Membuat sejumlah pemukiman dan rumah sakit di Sidoarjo terendam banjir.
Sementara di Blitar, hujan deras membuat tebing setinggi 30 meter longsor.
Hujan deras yang mengguyur Kabupaten Sidoarjo mulai Minggu pagi hingga malam.
Hampir membuat seluruh kawasan terendam banjir.
Sejumlah permukiman warga dan jalan protokol kota Sidoarjo terendam air.
Hingga ketinggian 50 cm.
Bahkan banjir juga menggenangi Rumah Sakit Umum Sidoarjo.
Ketinggian air yang mencapai 20 cm masuk ke dalam ruang tunggu pasien.
Kantor, dan ruang unit gawat darurat.
Meski genangan air tidak begitu tinggi, namun cukup mengganggu aktivitas rumah sakit.
Pemandangan serupa juga terjadi di dua kecamatan di Kabupaten Trenggalek.
Belasan desa terendam banjir mencapai lebih dari 1,5 meter.
Banjir yang dipicu curah hujan tinggi dan meluapnya sungai setempat.
Merupakan banjir terparah sejak 3 tahun terakhir.
Selain menggenangi perkampungan warga.
Banjir juga merendam pasar tradisional di Desa Ngrayung, Kecamatan Gandusari.
Sementara di Blitar, akibat diguyur hujan deras,
Sebuah tebing di Desa Meronjo.
Kecamatan Selopuro, Kabupaten Blitar, Minggu sore longsor.
Longsoran tebing setinggi 10 meter ini langsung menutupi jalur selatan penghubung Blitar Malang.
Selain menutup jalan, material longsor juga menimpa sebuah rumah sekitar hingga rusak parah.
Petugas BPBD Kabupaten Blitar dibantu warga sekitar melakukan evakuasi sisa longsoran.
Menggunakan alat manual.
Tidak adanya alat berat membuat proses pembersihan material longsor berjalan lamban hingga berjam-jam lamanya.